Ya, kita akan kembali menuju ke Solo, Jawa Tengah.
Pemirsa, sudah ada kembali ya, kita melihat memantau ada aktivitas di kediaman Presiden Joko Widodo.
Saat ini kita perhatikan sedang atau ini ya, apa namanya.
Staf sedang menantikan kedatangan dari kerabat pengantin putri untuk melakukan proses siraman. Ya.
Memang tamu dan keluarga Joko Widodo juga mulai berdatangan ke kediaman Joko Widodo.
Untuk menghadiri prosesi siraman dan nantinya juga akan ada pemasangan bleketepe oleh Presiden Joko Widodo.
Nah, ini adalah tamu yang tadi sempat kita tangkap.
Hadir ke kediaman Presiden Joko Widodo. Nanti mereka adalah kerabat dari pengantin putri.
Yang akan melakukan siraman kepada Mbak Kahiyang.
Jadi, oh oke, ini Mas Gibran ya sama istri dan juga putra.
Ya, yang sudah hadir kita lihat.
Jadi kembali lagi bicara tentang siraman tadi pemirsa.
Jadi siraman ini biasanya yang akan melakukan prosesi penyiraman ini jumlahnya ganjil.
Karena ganjil itu dipercaya akan memberikan keberuntungan bagi keluarga baru nanti ya.
Betul, biasanya berjumlah sekitar 7 orang, juga dari berbagai mata air.
Air yang akan digunakan untuk kemudian memandikan atau membasuh pengantin wanita.
Yang dipercaya akan bukan hanya membersihkan secara fisik saja, namun juga membersihkan jiwanya juga. Begitu.
Nah, ini kita perhatikan pemirsa masih menantikan kedatangan beberapa tamu lagi yang akan hadir di kediaman Presiden Joko Widodo.
Tadi sempat kita melihat juga Presiden Jokowi keluar sebentar untuk memantau keadaan lalu kemudian masuk ke dalam kembali.
Ini kalau kita dengar ya sudah ada suara MC.
Yang sepertinya mulai memandu acara, jadi rasanya prosesi akan segera dimulai nih di kediaman Bapak Presiden.
Betul, Pak Presiden Jokowi juga tadi terlihat mengenakan pakaian oranye, begitu sama dengan Gibran dan seluruh keluarganya menggunakan pakaian oranye.
Sepertinya itu merupakan warna yang dipilih oleh keluarga Pak Jokowi pada hari ini.
Ya, untuk proses ini sendiri, wartawan dan juga kru dokumentasi hanya diizinkan berada di halaman.
Kediaman Bapak Presiden karena juga tentunya ini satu proses yang sakral. Yang diinginkan adalah suasana yang intim, hangat bersama keluarga terdekat.
Jadi kita hanya bisa melihat atau memantau gambar dari luar kediaman saja pemirsa.
Sejauh ini tadi yang sudah kita temukan ada Bapak Luhut Panjaitan dan juga Pak Pratikno ya.
Yang hadir di kediaman Presiden Joko Widodo.
Dan selain persiapan untuk siraman, juga terlihat persiapan untuk pemasangan BKTP.
Oh, ini dia.
Pak Presiden nih sudah.
Bersiap-siap memasang bleketepe.
Di mana dalam bahasa Jawa berasal dari kata bloko dan juga topo.
Bloko berarti jujur dan topo berarti prihatin.
Pemasangan bleketepe juga dimaksudkan.
Sebagai tolak bala agar upacara pernikahan terhindar dari mahara bahaya dan segala yang kurang baik.
Oke, ini Bapak Presiden sedang menaiki tangga nih pemirsa ya.
Untuk melakukan pemasangan BKTP tadi.
Tampak juga Ibu Iriana di situ.
Lalu juga ada Mas Gibran.
Ada juga Kaesang ya.
Yang berada di
Mendampingi Pak Jokowi ya.
Nah, ini adalah BKTP yang dipasang.
Di atap rumah.
Di kediaman pengantin wanita.
Ya, bleketepe sendiri merupakan anyaman daun kelapa.
Dapat kita lihat berukuran sekitar 50 kali 200 cm.
Sepertinya agak kesulitan nih Bapak Presiden memasangkan Black KTP-nya ya.
Ini sepertinya Bapak Presiden sedang mencari posisi yang paling pas.
Untuk pemasangan black KTP tersebut.
Ini merupakan prosesi pertama, pemirsa.
Dari seluruh rangkaian adat Jawa.
Dalam melakukan proses pernikahan.
Dan pernikahan Kahiyang dan juga Bobby ini akan menggunakan adat Jawa Solo.
Nah, ini Bapak Presiden sudah mulai mematri black KTP-nya.
Sepertinya menggunakan semacam paku ya.
Atau kaitan, tautan begitu.
Untuk membuat bleketepe-nya bisa berdiri kokoh.
Tadi Anissa sudah sempat menyebutkan bahwa Bleketepe ini filosofinya cukup dalam.
Yaitu apa namanya berasal dari kata bloko dan juga topo.
Artinya jujur dan juga prihatin atau berdiam diri.
Ya, dan Presiden Jokowi juga terlihat.
Membuka penutup dari pisang yang sudah masak.
Ini juga salah satu simbol.
Bagian dari Tuwuhan.
Ya, jadi tumbuhan ini adalah semacam simbol ya.
Ada buah begitu ya.
Yang tumbuh di sekitar Blek KTP tadi ini.
Untuk menunjukkan kemakmuran.
Begitu bagi pengantin.
Jika kita lihat memang di pintu masuk arena atau pintu masuk rumah.
Dihias dengan daun kelapa muda atau janur.
Yang membentuk gapura.
Lalu kemudian ada juga pisang dan juga berbagai macam tumbuhan lainnya.
Raja dipilih sebagai simbol kemuliaan begitu.
Dan di atasnya tadi juga sudah dipasang bleketepe.
Bapak Presiden kita lihat ya.
Masih berada di depan atau di halaman kediaman.
Masih melakukan prosesi yang masuk dalam rangkaian tadi ya.
Posisi black KTP tadi itu.
Jadi ini merupakan sebuah simbol sebetulnya untuk menunjukkan kepada tetangga.
Ataupun juga warga sekitar bahwa.
Keluarga ini akan melangsungkan pernikahan begitu.
Ya, dan ini salah satu prosesi yang cukup penting dalam adat Jawa.
Ya, Bapak Presiden dan keluarga sudah kembali masuk ke dalam rumah.
Artinya prosesi pemasangan Bleketepe sudah selesai, pemirsa.
Dan akan memasuki prosesi berikutnya.
Prosesi berikutnya adalah siraman untuk Kahiyang Ayu.
Yang akan dilakukan oleh 7 anggota keluarga.